Maraknya berita bohong setelah pemilu di media sosial mengundang kekhawatiran sejumlah warga.
Oleh karenanya warga diminta tetap waspada terhadap pemberitaan yang tidak benar pasca pemilu.
Kabar bohong atau berita hoaks kembali meningkat pasca pemilu 2019.
Media sosial menjadi gerbang utama penyebaran berita bohong.
Menurut Kementerian Komunikasi dan Informatika Republik Indonesia,
Hoaks mengenai Pilpres menjadi temuan terbanyak.
Seperti berita surat suara yang tercoblos sebelum pemilihan dimulai.
Dan memenangkan salah satu pasangan calon.
Hingga berita ributnya salah satu pasangan calon.
Hal ini membuat sejumlah warga merasa terganggu.
Ya meresahkan lah, meresahkan banget.
Terutama kan sekarang katanya quick count nggak ini kan.
Dia benar-benar ngerasain aja gitu.
Jadi gara-gara hoax itu kita jadi nggak tahu kan.
Mana yang benar, mana yang salah kan.
Benar-benar nggak, jadi benar-benar abu-abu aja gitu.
Lumayan resah menurut saya.
Saya juga takut dengan berita-berita yang ada sekarang gitu.
Terus berita hoax ini bisa membuat pertikaian dan perpecahan.
Buruk sih, apalagi kita sebagai.
Kalau saya sendiri sebagai

Berarti harus makin pintar milih-milih berita yang mana nih yang bisa dipercaya gitu.
Karena jujur aku sendiri juga pernah gitu.
Kayak dapat pernah percaya berita hoax gitu loh.
Jadi kayak merugikan sekali sih buat apalagi pemilih-pemilih muda.
Jabar Saber Hoax, lembaga bentukan pemerintah Provinsi Jawa Barat,
Untuk menangani pemberitaan bohong.
telah menemukan satu ratus dua belas berita hoaks
Berita bohong pada Desember 2018 hingga Maret 2019.
Lagi-lagi informasi mengenai politik menjadi berita bohong yang paling banyak ditemukan.
Terutama pada Maret yang mencapai 64 temuan.
Nah, itu penyebarannya memang masih di media sosial saja.
Ada yang dalam bentuk WhatsApp, ada yang dalam bentuk Facebook, Line, Twitter, IG.
Dengan ditemukannya sejumlah berita bohong yang kian masif ini,
Sebetulnya setiap orang bisa melakukan verifikasi pemberitaan tersebut dengan cermat.
Pertama periksa URL beritanya ya.
Karena sangat mudah sekarang mengedit judul berita itu dengan.
Mengenai judul berita, kemudian dengan screenshot berita itu kemudian memviralkannya lagi.
Kemudian biasanya berita-berita menggunakan judul yang spektakuler.
Tidak mencantumkan nama penulis di artikelnya.
Kemudian menggunakan alamat website yang mirip dengan website resmi.
Kayak terakhir kemarin sempat ada salah satu media juga dicatut namanya.
Kemudian menggunakan unsur mencocok-cocokkan atau cocoklogi.
Kemudian beritanya biasanya itu too good to be true atau too bad to be true biasanya sih.
Proses pemilu masih akan berlangsung hingga Oktober mendatang.
Tidak menutup kemungkinan berita bohong akan semakin berkembang.
masyarakat diharapkan lebih cermat dan lebih jelas
Cermat dalam memilah dan memilih informasi.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung.
Hoax diakui menjadi salah satu penyakit demokrasi yang bahaya dan bisa merusak kualitas dari pemilu kita.
Sekarang pemilu udah selesai nih ya.
Waktunya bergandengan tangan.
Tapi masalahnya, apakah kita masih perlu khawatir?
Akan serangan virus hoax bagi politik, bagi demokrasi kita.
Bagaimana sebenarnya panorama kondisinya saat ini?
Apakah kita masih perlu khawatir atau kita bisa tidur dengan nyenyak?
Satu hari, 2 hari setelah.
Pemilu usai sampai nanti kita punya presiden yang baru.
Kita akan membahasnya malam hari ini bersama ini dari BPN dan TKN.
Dari BPN dulu ada Bang Andre Rosiade.
Dari BPN Prabowo Sandiaga.
Terima kasih Bang Andre sudah datang.
Masih udah lewat, Bang.
belum penghitungan ya
Jadi masih lagi penghitungan. Jadi oke.
Kemudian Bang Inas Nasrullah Zubir dari TKN Jokowi Maruf.
terima kasih bang inas
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jempolnya juga keluar.
Tetap keluar juga jempolnya ya.
Dan untuk mengawal kita secara moral dan intelektual ada Mbak Anita Wahid.
Di sini Presidium Masyarakat Anti Fitnah dan Hoax Indonesia atau Mafindo.
Terima kasih, Mbak Anita.
Sudah datang kita.
Justru ini adalah garda terdepan melawan mafia-mafia hoax yang selama ini.
Merusak demokrasi kita.
Saya mau ketanya.
Saya mau ke Mbak Anita dulu. Mbak.
Pertanyaan publik, pertanyaan saya.
Apakah kan selama ini kita khawatir.
Hoax, ujaran kebencian itu merusak kualitas demokrasi kita.
Dan ujungnya katanya di pemilu.
Setelah pemilu selesai.
Kita bisa tidur tenang nggak?
Hoax masih menjadi penyakit yang menakutkan nggak?
Atau menurutnya kankernya sudah lewat?
Jawaban singkatnya adalah.
Tidak, kita tidak bisa tidur nyenyak.
Karena setelah seperti yang kita lihat.
dan ini juga sebenarnya terjadi di tahun dua ribu empat belas
Yaitu adalah bahwa setelah pilpres berakhir.
Justru kemudian semakin marak nih hoaxnya.
Cuma berbeda aja modelnya.
Tapi juga berbedanya juga nggak terlalu signifikan.
Dalam artian begini.
Kalau kita melihat selama hari H.
Itu sudah mulai keluar.
Bahkan di hari hanya.
Di hari hanya sudah mulai.
Mengenai lembaga-lembaga survei yang mengeluarkan quick count.
Mengenai C1 palsu dan.
Yang sudah diedit dan segala macam.
Dan berbagai macam hoax itu sudah keluar.
Saat ini 1-2 hari terakhir memang sudah berkurang.
Tapi bukan berarti kita tidak bisa, bukan berarti kita harus mengurangi kewaspadaan.
Karena sebenarnya hoax yang saat ini ada.
Itu adalah hoax yang sudah dibangun dari jauh sebelum pilpresnya.
Oke, hoax yang sekarang muncul bahkan setelah pemilu itu sudah dibangun.
Berarti ini pola serangannya.
Tematiknya itu sangat sistematis dan organized gitu, Mbak.
Atau sporadis saja karena orang kesel.
Orang satu kalah ada satu menang.
Sporadis iseng iseng atau menurut Mbak Anita ini terpantau memang sangat sistemik?
kalau sekarang itu terlihat sporadis
Sekarang itu terlihat sporadis.
Bisa jadi memang saat ini sporadis.
Tetapi sporadis ini adalah efek dari apa yang memang sudah dibangun secara sistematis.
Oke, coba dijelaskan dengan bahasa yang lebih manusiawi, Mbak.
Mari kita lihat gitu ya.
Kita selama beberapa tahun terakhir setiap hari kita dijejalin sama hoax.
Sedikit-sedikit, pelan-pelan, satu, satu.
Dan nggak melulu mengenai angle yang sama dari seseorang atau kelompok yang atau satu kelompok.
Tapi bisa dari berbagai macam angle.
Lalu kemudian dari hal tersebut.
Kita jadi mempercayai sesuatu yang sebenarnya.
Benar. Gitu.
Contoh gampangnya adalah contoh gampangnya.
Mas Andri, saya menggunakan contoh misalnya emak-emak pepes.
Mama Pepes itu pergi dari pintu ke pintu.
Mereka mengatakan bahwa.
Kalau Jokowi menang maka nanti akan tidak boleh ada azan itu didengungkan gitu ya.
Padahal secara logika itu jelas tidak mungkin.
Nggak masuk akal.
Tetapi mereka mempercayai itu sebagai sebuah kebenaran.
Mereka ini si penyebar info dan juga yang terpapar info atau?
Si ibu-ibu yang menyebarkan?
Ibu ini mempercayai bahwa hal tersebut benar gitu. Orang.
Orang yang terpapar info dari ibu ibu ini banyak yang percaya nggak?
Nah, terlepas dari itu, kita perlu bertanya.
Bagaimana mungkin sebuah berita yang sangat tidak masuk akal itu sangat mudah dipercaya.
Karena memang sudah dibangun cukup lama dengan hoax yang pelan-pelan ditimbunkan kepada kita bertahun-tahun.
Nah, kalau kita melihat dari sejak akhir tahun lalu.
Itu sudah mulai ada pola hoax yang.
Yang menarik sebenarnya.
Karena mulai akhir tahun lalu itu justru hoax antar kandidat itu nggak terlalu banyak.
Dan kalau misalnya pun banyak, sebenarnya juga tidak.
Di situ-situ aja lah gitu ya mainnya.
Dan nggak berpengaruh banyak terhadap elektabilitas kedua kandidat.
Tetapi yang justru mulai menarik adalah yang berbeda dari tahun 2014.
Yaitu adalah hoax hoax yang menyerang legitimasi penyelenggaraan pemilu.
Oke, itu contohnya gimana, Mbak?
supaya kita bisa membayangkan jadi bisa membedakan
Oh, ini hoax, ini memang betul-betul fakta-fakta yang keluhan masyarakat gitu atas penyelenggaraan pemilu gitu.
Banyak kalau kita buka media sosial keluhan demi keluhan itu kan misalnya.
Mafindo itu mencatat sampai hari H itu ada 26 hoax yang memang menyerang legitimasi penyelenggaraan pemilu.
Contohnya adalah misalnya ada hoax mengenai bahwa KPU membuat sebuah training kepada warga negara Cina mengenai bagaimana cara mencoblos.
Itu adalah hoax yang paling cepat menyebar sepanjang pengetahuan kami.
Karena hanya dalam waktu 24 jam, view-nya aja sudah hampir 1 juta, Mas.
Wow, berarti orang banyak yang baca, banyak yang share ya, meskipun belum tentu percaya gitu kan.
Iya, tapi penyebarannya sangat masif.
Kemudian ada lagi hoax mengenai apa.
Kotak suara yang sudah.
Yang diangkut menggunakan truk yang bertuliskan huruf Cina.
Atau kemudian ada lagi mengenai keonaran yang terjadi di KPUD Medan.
Itu dikeluarkan oleh akun akun terpercaya politisi politisi hebat seperti Bang Inas dan Bang Andre atau orang orang yang akun robot saja gitu?
Pada saat kami menangkap itu sudah tersebar ke mana-mana.
Kita sudah tidak bisa lagi tahu mengenai siapa sih awal mulanya.
Itu kewenangannya Polri untuk melakukan itu.
Kami hanya melihat bahwa hoax yang ini ada, beredar dan sudah dibagikan.

Hoax-hoax ini sebenarnya sudah dibangun sedemikian rupa.
Sehingga ketika hari H ada permasalahan.
Itu ada langsung tendensi dari sebagian orang untuk berpikir bahwa memang sudah ada kecurangan.
Memang penyelenggaraan pemilunya tidak beres.
Memang penyelenggaraan pemilunya baik penyelenggaranya maupun pengawasnya maupun kandidat-kandidatnya itu nggak beres.
Itu narasi ini sudah dibangun jauh sebelum pemilu dan diteruskan setelah pemilu?
Pondasinya sudah ada Orang yang sama.
Kami tidak melakukan.
Penelitian di bidang itu.
Tapi polanya sama dan narasinya mirip-mirip, Mbak Anita.
Jadi kalau kita bisa simpulkan bahwa hoax yang setelah pemilu memang ada.
Masih tetap berkembang dengan narasi yang kurang lebih mirip mirip dengan modifikasi modifikasi.
Bagaimana TKN dan BPN melihat hoax ini, apakah juga cukup mengganggu?
Hoax hoax ini buat TKN dan BPN dalam proses rekapitulasi.
yang juga bergantung kepada keuntungan mereka
Masih sangat ketat dan masih sangat panas ini kita akan bahas usai jeda.
Tetap bersama kami.
Oke, kalau tadi Mbak Anita sudah kasih kita panorama, ternyata kita belum bisa tidur nyenyak.
Belum bisa bernapas lega karena serangan-serangan dan penyakit ini.
Ternyata masih ada di tengah-tengah kita.
Saya mau ke TKN dan BPN dulu dari huruf abjad ya.
Jadi nggak ada tendensi apa-apa dari 01 dulu nanti baru.
02. Ya, Andre Inas A. I. Enggak, saya
Saya memilih 01 dan 02 dulu.
Oke, bukan KPU.
Bang Inas, gimana menurut Anda?
Anda setuju bahwa memang hoax itu masih ada dan seberapa mengganggu TKN Jokowi Ma'ruf dalam proses politik pasca pemilu sekarang ini?
Kalau saya bilang hoax ini semakin pesat.
Semakin pesat ya. Ini bukan merek motor atau apa ya?
Pesat dan kasat.
Gitu. Kasat mata. Kayak SMK itu. Kayak SMK lah.
Padahal dia tidak paham tentang SMK.
Sekolah menengah kejuruan maksudnya. Nah,
Jadi sekarang ini yang sedang dibangun hoax itulah bahwa penyelenggara pemilu ini adalah curang.
Saya kadang-kadang bicara ngomong penyelenggara pemilu, banyak masyarakat yang dipelintir kepalanya.
Siapa, saya nggak tahu siapa yang pelintir.
Menganggap bahwa penyelenggara pemilu itu pemerintah.
Hoaxnya sampai ke sana.
Bahwa penyelenggara pemilu ternyata pemerintah.
Maksudnya pemerintahan Jokowi yang ikut berkontestasi.
Yang berkontestasi dia yang menyelenggarakan pemilu.
Saya bilangnya otaknya di mana disimpannya, saya bilang.
Itu hoaxnya ada gitu, Bang?
Adi sampai segitu hoaxnya.
Oke, saya bilang saya di DPR dan saya tahu persis bagaimana pembentukan penyelenggara pemilu.
Dan ini udah rahasia umum kok di DPR.
Kalau misalnya ada 14 calon pada saat itu, yang dipilih hanya 7.
Ini semua fraksi akan cari posisi kepada 7 orang calon dari 14 akan menjadi 7.
Tapi masalah kasat dan pesatnya ini pasca pemilu ada di mananya, Bang?
Nah, kasat matanya kecurangan itu diomongin oleh petinggi-petinggi BPN sendiri yang mengatakan.
Ini curang, ini curang, ini curang, di sana curang. Itu hoax.
Hoax semua.
Justru hoax yang paling luar biasa, hoaxnya Prabowo Subianto.
oh itu bagian dari bun
Orang capres bikin hoax sendiri untuk kemenangannya sendiri. Padahal KPU belum selesai ngitung.
Ini apa bukannya hoax yang namanya kasat mata ini gitu loh.
Kasat mata dilakukan oleh seorang capres.
Yang tidak pantas seorang capres melakukan hoax seperti itu.
Oke, seberapa mengganggu proses politik demokrasi?
Tidak akan mengganggu terhadap proses perhitungan suara.
Tetapi sangat mengganggu terhadap proses demokrasi di Indonesia.
Akan ada sebagian masyarakat menganggap bahwa Pak Prabowo Subianto ini sudah menang.
Tidak perlu kita menunggu pengumuman KPU. Ini cilaka.
Kalau narasi ini yang dibangun dan sebagian rakyat ada yang percaya itu.
Dan ketika nanti KPU mengumumkan, yang diharapkan dari orang-orang di sekitarnya apa?
Contohnya Amien Rais sudah ngomong.
Kita gerakan masyarakat, kita ajarkan people power.
Itu sistematis, organized, atau menurut Anda sporadis saja gitu?
Wah, saya lihat nih kayaknya udah sistematis.
Memang mau dibangun begitu dan ada bahasa yang lebih gila.
Turunkan Jokowi, tidak usah dimenangkan, naikkan saja Prabowo.
Udah, videonya banyak beredar sekarang.
Dari yang namanya emak-emak apa tadi?
Sudah mengatakan itu.
Meminta sekarang ada videonya saya bisa lihat.
Ada videonya. Kita iniin. Putar di sini.
Kita apa minta. Supaya nggak
Supaya Jokowi itu tidak dimenangkan.
Siapa yang bicara tuh, Bang?
Dari Palembang, ibu-ibu dari Palembang ada yang dari hoaxnya. Ya, coba diputar.
Itu anggota BPN?
Ya jelas di lambangnya Garuda Merah.
Nggak Garuda Merah, nggak tahu BPN, nggak tahu Pak Mama. Jadi menurut
Menurut Bang Inas intinya TKN Jokowi Maruf menjadi korban dari hoax pasca pemilu.
Pasca pemilu. Sebenarnya kan.
Masalah perhitungan kita tahu, tidak akan berpengaruh.
Karena KPU akan menghitung dari mulai kecamatan.
Kalau tidak berpengaruh kenapa terganggu?
Nah, kita tidak yang akan terganggu dengan masyarakat itu loh.
Kita tidak ingin masyarakat ini nanti beradu gitu.
Oke, Bang Andre, Anda setuju? Udah boleh jawab.
Silakan deh, saya nggak usah nanya ya.
Pertama ya, saya ingin jelaskan satu persatu.
Sebelum masuk Maina, saya mau jawab hoax tadi barusan nih.
Yang bilang PAN akan keluar dari koalisi Pak Prabowo. Saya
Tahu saya sore ini Pak Amin masih di Kartanegara.
Lalu Bang Putra Jakasin tadi masih mengurusin rapat BPN tadi.
Itu wakil ketua umum PAN tadi, Bara Hasibuan yang kami.
Bara Hasibuan kan dari awal bukan pendukung Pak Prabowo.
Jadi tidak pernah aktif di BPN, beliau pendukung Pak Jokowi.
Jadi ini agenda Bara Hasibuan pribadi mendengungkan hoax.
Bilang PAN akan keluar.
Kalau Zulkifli Hasan baru itu news.
Tapi kalau Bara Hasibuan itu baru sebatas hoax.
Tadi kita baru dengar hoax.
Itu pertama. Yang kedua, Bang Inas sih semangat bener itu.
Cerita hoax. Lupa dia hoax SMK 6 tahun nggak terjawab.
Nah, jadi gini.
Satu-satu, Bang. Nanti abang jawab abis ini. Oh, iya.
Tenang Bang, nanti kesempatan apa banyak.
Jadi saya ingin sampaikan ya.
Bahwa pengumuman kemenangan Pak Prabowo itu berdasarkan data yang kita miliki.
Itu terkumpul berdasarkan C1 kan?
Jadi C1 yang kita scan.
Yang asli tentu masih dipegang oleh saksi-saksi kita di PPK.
Yang nanti akan dikirimkan secara berjenjang ke DPP.
Jadi berdasarkan data valid tidak seperti yang dikatakan Wakil Ketua Umum PAN tadi ya.
Bentar Bang, kayak Bara, lalu Hasto itu produksi-produksi perusahaan-perusahaan hoax.
Yang ingin mendiskreditkan kita.
Bang, kenapa kami tidak ingin mengungkap tempat perhitungannya, Bang?
Nggak ada emang. Sebentar.
Bukan nggak ada.
Pemilu ini kenapa dibilang curang ya?
Karena memang yang kita hadapi itu bukan Joko Widodo sebagai capres petahana dengan.
Bang Inas, Hanura, PDIP, Golkar dan lain-lain.
Yang kita hadapi itu Pak Jokowi sebagai presiden petahana dengan segala sumber daya kekuatan beliau sebagai presiden.
Nah, kenapa kita jaga?
Kita rahasiakan, patut diduga ada indikasi ya kekuatan intelijen ingin tahu isi kita.
Contoh kejadian kemarin di Jakarta Selatan.
Ada mobil 3 hari, kita sembunyikan di beberapa tempat.
Ada salah satu tempat ada 3 hari bolak-balik mobil.
Kita kejar mobil Fortuner itu, wartawan juga saksikan, mereka lari.
Ya. Bahkan Pak SBY pun menyampaikan ada keterlibatan intelijen untuk mengintelin Pak SBY.
Kalau tadi kata Bang Inas kecurangan-kecurangan yang diungkapkan oleh BPN itu adalah hoax ya.
Nggak, kita bisa bicara.
Kecurangan-kecurangan itu fakta.
Ya, saya sampaikan saja nih.
Nih, saya kasih contoh ya.
Tapi memang kekuatan itu ada di tangan penguasa.
Saya kasih contoh.
Saya, kami Gerindra di Sumatera Barat melaporkan yang namanya Bupati Pesisir Selatan.
Ya, dia deklarasi dukung Jokowi lengkap dengan baju dinasnya.
Jengkolnya juga ada.
Di saat kita dia kerja nih dari pagi sampai sore.
Tiba-tiba dia deklarasi dukung Jokowi.
Kita laporkan ke Bawaslu.
Informasi kami Bawaslu merekomendasikan untuk dihukum.
Tapi masuk ke sentra Gakkumdu yang ada polisi dan jaksa yang notabene di bawah Presiden Jokowi.
Kata jaksa dan polisi tidak bisa.
Ini coba dijawab Itu contoh. Contoh kenapa kecurangan-kecurangan itu bisa selalu selamat.
Sebentar bang, sebentar bang.
Apa ganti-gantian aja?
Nanti abang boleh bicara.
Itu salah satu contoh kecurangan itu bisa selamat.
Setiap mau diberikan sanksi, masuk sentra Gakkumdu.
Contoh persekusi terhadap saya.
Persekusi terhadap saya itu.
pak nuas cam sudah bilang pasal empat ratus sembilan puluh satu
Saksi ahli bilang udah pelanggaran pasal 491.
Bahwa sudah Mas Rai sudah bilang pasal 491.
Dibawa ke Sentra Gakkumdu, persekusi terhadap Andre Rosiade.
Ternyata polisinya tidak setuju.
Hoax setelah pemilu.
Hoax setelah pemilu yang diidentifikasi oleh BPN apa?
Pertama, Yang menurut Anda.
Menjadi korban. Saudara Hasto Kristiyanto.
Sekjen TKN menuduh kami tidak punya tempat tabulasi.
Itu hoax, fitnah yang kejam dari saudara Hasto.
Kedua, bagaimana sekarang kami dituduh ingin menggerakkan massa.
Untuk melakukan hal-hal yang tidak konstitusional.
Prabowo Subianto itu seorang patriot.
Di saat beliau memegang pasukan saja.
Beliau bisa mengambil alih Indonesia.
Beliau tidak lakukan.
Lalu di 2014 di saat kalah.
Beliau datang ke DPR MPR memberikan hormat.
Atas pelantikan Presiden Jokowi.
Di mana Bu Mega kalah dua kali.
Tidak mampu melakukan itu.
Diungkapkan Mbak Inas tadi salah ya.
Jadi Bang, jangan ngajarin ikan berenang.
Nah, tentu bang.
Ini hak konstitusi kami untuk mengungkapkan kemenangan.
Yang kami punya datanya.
Nanti tinggal kita cocokkan.
Waktu real count di tanggal 22 Mei kita tes.
Apakah memang cocok atau tidak.
Sekretaris TKN terus memproduksi hoax dan fitnah terhadap kami. Jadi
Jadi apa yang tadi di anamnesa, diidentifikasi oleh Bang Inas itu.
Itu kenyataan bukan hoax ya?
Bang Inas yang Bang Inas itu proxy.
bang inas jawab dulu deh sebentar sebelum kita
Kalau dikatakan bahwa mereka.
Bpn.
BPN kan bukan Prabowo Subianto.
Bisa saja Prabowo Subianto mengatakan.
Kita tidak akan menggerakkan massa.
Dia yang mengatakan akan menggerakkan people power.
Tidak akan ke MK.
Kok ini kok dinafikan sama BPN?
Kalau memang Amin Rais itu bukan anggota BPN.
Keluarin dari BPN.
Nah, harusnya begitu.
Ini kan tidak.
Nah, itu yang penting ya.
Yang kedua juga.
Tadi saya mau jawab sedikit yang sudah waktu.
Yang namanya bupati itu tidak melanggar undang-undang pemilu.
Yang dilanggar ada undang-undang Pemda.
Dan bukan kewenangan Gakkumdu.
Kita bicara hoax setelah pemilu aja.
Oke, Bang Andre, sebelum kita break.
Tanggapi dikit biar fair.
Singkat saja, jangan banyak.
Yang dimaksudkan people power oleh BPN itu adalah.
Ini saya ulang nih sebagai juru bicara resmi nih.
Badan Pemenang Nasional.
Bahwa kita meminta relawan, pendukung.
Emak-emak, milenial, dan seluruh.
Pendukung Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Untuk menjaga TPS.
Menjaga rekapitulasi di kecamatan.
Kota, kabupaten sampai provinsi.
Jangan sampai ada kecurangan.
Kalau Amin Rais bukan itu katanya.
Tidak perlu ke MK, langsung ke jalanan.
Oke, yang tidak perlu adalah.
Kita berlama-lama karena kita harus break.
Karena kita lanjutkan, apakah benar Mbak Anita?
Bahwa memang ini adalah.
Perang hoax atau memang perang politik?
Biasa aja nanti Anda akan jawab.
Usai jeda, tetap bersama kami.
Oke, kita lanjutkan dialog kita.
Saya kasih kesempatan Mbak Anita minum.
Dan menelan sedikit air minumnya.
Sambil saya bertanya.
Apakah betul yang
Jadi masyarakat bisa menganamnesa nih.
Apakah betul memang yang diungkapkan oleh
Bang Inas dan Bang Ade tadi memang bagian dari.
Pertarungan hoax dan hoax atau memang.
Ini sekedar pertarungan politik yang kemudian dicap aja.
Oleh lawan politiknya ya ini hoax gitu.
Jadi gini Mas, dari tahun 2014.
Itu kita ngelihat sebenarnya bagaimana.
Hoax dipergunakan itu sebagai senjata.
Kontestasi. Dalam hal ini adalah.
Ini juga terjadi di
Misalnya pilkada DKI.
Pilkada serentak 2018.
Sama gitu, walaupun memang tidak separah.
Nah, kalau dikatakan bahwa
Ini adalah hanya.
Sekedar politik, sebenarnya saya mau
Menekankan ini, kalau memang cuma.
Politik, sadar nggak sih efeknya?
Sadar nggak sih dampaknya?
Hoax itu sangat menyerang emosi.
Manusia, Mas. Terutama sekali.
Ketika hoax yang dipergunakan, yang diangkat.
Adalah hoax yang menyebabkan.
Adanya rasa terancam.
Karena identitasnya merasa diserang.
Atau merasa dalam bahaya.
Yaitu adalah identitas keagamaan dan kesukuan.
Banget dipergunakan dalam.
Selama masa politik ini.
Semuanya dipergunakan untuk membangun emosi.
Kemarahan orang-orang dan akhirnya.
Kebencian. Jadi hoax politik menggunakan
Tameng Sara ini untuk bisa masuk.
Menyerang lawan politiknya? Iya.
Oke, kenapa SARA jadi senjata?
Ampuh, Mbak Anita? Karena.
Buat semua orang identitas adalah sesuatu yang
Orang nggak mau apabila.
Misalnya gimana? Bisa kasih kita contoh nggak?
Misalnya adalah ada narasi narasi yang mempercayai.
Bahwa Islam itu sedang diancam.
Sedang terancam kondisinya di Indonesia misalnya.
Terus yang saya mau tekankan.
Mbok sadar bahwa penggunaan hoax ini.
Baik sengaja maupun nggak sengaja.
Menciptakan kebencian di masyarakat.
Pendukungnya 02 itu.
Mereka saling benci satu sama lain.
Negara ini pecah loh. Sudah benar-benar.
Terbelah jadi dua. Buat Anda.
Ini permasalahan cuma sekedar menang.
Siapa yang akan berkuasa 5 tahun yang ke depan.
Tapi buat masyarakat nggak bisa seperti itu.
Kita bicara mengenai keluarga yang terpecah.
Pertemanan yang hancur.
Orang-orang yang udah gak mau saling bicara lagi.
Hanya gara-gara ada hoax yang dipergunakan.
Sebagai senjata untuk kepentingan.
Ini salah hoaxnya atau salah elitnya juga?
Ikut menyuburkan tanaman ini.
Nah, sebenarnya sekarang pilihannya ada tiga nih.
Memang tidak tahu bahwa hoax.
Dipergunakan sebegitu masifnya.
Atau yang kedua pilihannya adalah.
Tahu tapi memutuskan untuk.
Tidak melakukan apa pun mengenai hal itu.
Karena mungkin diuntungkan.
Akibat hoax hoax tersebut, atau pilihan ketiganya.
Adalah justru mendompleng penggunaan.
Hoax ini dengan sengaja.
Supaya menang kontestasi.
Nah, saya mau nanya sama mereka berdua.
Karena mana pun yang Anda pilih.
Itu adalah tindakan-tindakan yang benar-benar.
Mencederai bangsa ini.
Kita ngomongin mengenai siapa pun.
Yang akan terpilih sebagai presiden.
Kita butuh bangsa ini bersatu.
Supaya kita bisa jalan satu arah.
Karena kalau nggak, kita nggak akan ke mana-mana.
Tapi kita lihat di hasil 2014.
Apakah kita bisa bersatu?
Kita bisa recover dari 2014 kan nggak bisa.
Dan ini yang akan terjadi juga di depan kita.
Kalau selama BPNT.
Nggak pernah melakukan apa pun soal ini.
kita kasih kesempatan untuk menjawab dulu ya mbak
Nanti sebelum kita akan bicara mengenai dampaknya lagi.
Komitmen kami BPN Prabowo Sandi.
Apalagi Pak Prabowo dan Mas itu komit.
Bahwa kita tidak akan bicara dengan hoax.
Kita tuh fokus waktu kampanye itu bicaranya.
Ingin ekonomi meningkat, tusuk Prabowo Sandi.
Ingin listrik murah, tusuk Prabowo Sandi.
Ingin lapangan pekerjaan terbuka, tusuk Prabowo Sandi.
Ingin harga-harga bahan pokok.

Dari tiga itu tadi identifikasi.
Bahkan kalau ada orang bilang Pak Jokowi PKI.
Saya percaya Pak di dalam debat itu terbuka.
Saya percaya Pak Jokowi ini bukan PKI.
Bahkan kalau saya ke dapil bilang Pak Jokowi ini PKI.
Saya jelaskan Pak Jokowi itu nggak PKI.
Berbeda loh dengan kejadian Kiai Ma'ruf.
Yang bersumpah demi Allah.
Akan melawan hoax.
Kata Kiai Ma'ruf di debat ketiga.
Tapi beliau seakan akan menikmati.
Di saat salah satu teman beliau.
Kiai atau apa ya saya nggak tahu.
Pidato itu bahwa kalau Prabowo BPN menang.
NU dan pesantren akan menjadi fosil.
Kiai Ma'ruf terlihat menikmati.
Mendiamkan hoax itu.
Padahal betapa komitmennya Prabowo dan Sandi.
Dengan NU dan pesantren.
Kubu Anda tidak tahu sama sekali?
Hoax itu atau menunggangi atau membiarkan?
Kalau kami ada yang hoax Satu dari tiga tadi.
Kalau kami tahu ada pendukung kami.
Yang menebarkan hoax.
Kami akan tegur, kami kasih tahu.
Pak Jokowi itu nggak PKI, bahkan secara terbuka.
Pak Jokowi itu bukan PKI dalam.
Debat keempat di Hotel Shangri-La.
Seberapa percaya sebelum nanti ke Bang Inas?
Saya sebenarnya udah pernah ngomong ini juga ke Bang Andre sebelumnya gitu.
Bahwa di tingkat wacana.
Memang terlihatnya sangat indah gitu.
Kami akan perang melawan hoax, kami nggak akan.
Pergunakan hoax dalam kampanye kami.
Tapi mereka tutup mata nggak ngelihat bahwa pendukung ya.
Banyak sekali yang melakukan itu.
Dan kalau mau ngomongin melakukan sesuatu, kami.
Kami menindak tegas.
Kalau misalnya ternyata masih banyak bertebaran.
Kami sudah menghimbau, kami sudah mengingatkan.
Kami memberi contoh Pak Prabowo.
Secara terbuka loh.
Memberitahukan bahwa Pak Jokowi itu bukan PKI.
Jelas loh Pak Prabowo.
Kiai Ma'ruf kita tonton di videonya.
Kalau Prabowo menang.
NU dan pesantren jadi fosil.
Pak Kiai Ma'ruf diam saja.
Bahkan terkesan, mohon maaf,
Hoax yang mungkin merdu di telinga beliau.
Jadi kubu sebelah yang justru menikmati.
Sekarang itu ketika.
Atau ustadz sedang bicara.
Kan tidak boleh dipotong.
Itu adab kita dalam Islam.
Ya mungkin setelah itu Pak Kiai Maruf.
Setelah itu Pak Kiai Maruf mengingatkan.
Nggak boleh sekarang orang sholat Jumat.
Pak Kiai nggak boleh ngomong gitu. Bisa nggak ngomong gitu?
Orang ceramah juga tidak boleh dipotong. Oke.
Dalam Islam itu ceramah.
Tidak boleh dipotong.
Bukan orang Islam aja. Bang Inas dari
Dari tiga indikasi yang tadi diungkapkan Mbak Anita.
TKN Jokowi ada yang mana? Satu,
Jadi lupa indikasinya apa tadi? Yang pertama nggak tahu.
Kalau pendukungnya pakai hoax.
Yang kedua tahu tapi diem aja.
Kalau Pak Jokowi kan sudah menyampaikan.
Beberapa kali dalam kampanye juga.
Jangan kita menyebarkan hoax.
Sebarkanlah hasil kerja.
Pemerintah. Itu yang diminta.
Nah, tapi diminta kita pada TKN.
Para influencer, kalau ada hoax.
Yang memang sudah kelewatan, kita diminta.
Untuk menjawab dan itu tugas kita.
Oh, jadi selama ini hanya counter attack saja?
Tidak, kita bukan hanya sekedar counter attack.
Bahwa kita mengatakan bahwa ini.
Ahok ini nggak usah dipikirin.
Yang kita harus majukan adalah.
Program kerja yang dikerjakan oleh Pak Jokowi.
Itu yang kita minta kepada.
Akar rumput. Bukanlah.
Ikut memproduksi hoax. Nggak seperti.
Jadi hanya membalas serangan-serangan saja gitu.
Dari kubu yang lain gitu ya.
Ada influencer kan yang banyak.
Ada yang tugasnya.
Ada juga Ada yang burung Seahawks juga ya, Bang?
Tidak, kita nggak prediksi seperti kayak siapa?
Kalau kuning begini, kalau ini kol merah kan.
Udah tahu merah. Warnanya siapa?
Orang PKI. Itu loh, saya ada videonya.
Di tingkat sebagai ketua BPN.
Ngomong sudah seperti itu, hoax.
Nanti ada saya punya.
Hal-hal seperti itulah.
Yang sebenarnya BPN sendiri tidak sadar.
Bahwa di dalam tubuhnya ada kanker.
Kanker tukang penyebar hoax. Oke.
Mbak Anita, Seberapa percaya nih? Gitu loh. Jadi kalau kata Bang Inas.
Sebelum kita break nih.
Sebenarnya ya kalau dari
Cara berbicara dan
Argumentasinya sebenarnya sangat jelas.
Kalau buat saya gitu bahwa.
TKN dan BPN dua-duanya sama-sama merasa.
Bahwa kami bersih dari hoax gitu.
Dan tidak mau melihat.
Bahwa sebenarnya pendukungnya itu.
Banyak sekali yang menggunakan hoax.
Dua-duanya dirugikan loh. Walaupun
Dua-duanya juga diuntungkan. Tapi yang paling
Dirugikan itu adalah masyarakat. Karena
Rasionalitasnya mereka hancur.
Mereka tidak mampu lagi membedakan.
Mana berita yang benar dan mana berita yang salah.
Mbak Adita, kita break dulu.
Bagaimana kemudian kita menyuntikkan apa namanya?
Vitamin C dan juga antibiotik.
Supaya rasionalitas yang tadinya sudah imunitasnya ada.
Rendah sekali supaya.
Imunitasnya naik sehingga kita rasionalitas kita.
Juga muncul lagi peran elit terutama yang.
Memproduksi karena berita media sosial.
Semua hasil produksi dari para elit.
Yang kami reproduksi kembali.
Kita akan bahas usai jeda, tetap di layar.
Saya akan kasih kesempatan Mbak Anita.
Untuk nulis resep dulu, obatnya kira-kira apa.
Campuran antibiotiknya kira-kira apa?
Saya mau minta resep dari TKN BPN dulu.
Sebenarnya ini kerusakannya sudah terjadi.

Kalau kita lihat keluarga banyak dari mulai.
Keluarga sampai perceraian.
Sampai bahkan ada yang menjurus.
Sampai kekerasan fisik gitu.
Bang Inas, bagaimana menghentikan kehancuran ini sebenarnya?

Dua nanti setelah pengumuman KPU.
Seperti PAN misalnya yang.
Mulai akrab dengan presiden. Ya, dengan presiden.
Harus mulai akrab lah.
Kan Pak Jokowi sudah berupaya mengirim utusan ke Pak Prabowo.
Tapi usulannya dari Pak JK memang bagus.
Lebih baik Pak Jokowi dengan Pak Prabowo.

Meredakan di bawah.
Dan setelah itu nanti.
Itu penting sekali tuh bang ya.
Sangat penting sekali untuk meredakan.
Kontraksi-kontraksi yang ada di bawah.
Ini pertemuan antara.
Mereka bertemu, mereka tertawa.
Mereka bersalaman, itu yang harus dilakukan sebenarnya.
Nah, udah gitu yang pertama.
Yang kedua adalah nanti setelah pengumuman KPU ini.
sudah tidak lagi ada satu dua
0102. Hasil.
Apa pun kita terima, yang tidak puas silakan ke.
Itu komitmen yang harus dibikin sekarang.
Kalau sekarang sah-sah saja bikin hoax ya?
Akhirnya akan hoax.
Sampai tanggal 22 Mei aja. Sampai tanggal 22. Ini dikasih.
Bukan, sekarang kita harus mulai berpikir.
Sejauh itu gitu.
Pertemuan dulu antara Pak Prabowo dengan Pak Jokowi.
Segera, nah, dibikinlah komitmen.
Seperti itu. Mari kita.
Kita menunggu hasil keputusan KPU.
Siapa pun yang kalah dan menang.
Yang tidak puas silakan maju ke MK.
Jangan lagi ada narasi-narasi yang mengatakan.
Kalau kita kalah di pengumuman KPU.
Kita people power turun ke jalan.
Ini yang harus dihindari.
Nah, dari BPN sendiri meminta kepada.
Anggota anggotanya untuk tidak bicara itu lagi gitu loh.
Apalagi kan terakhir ada mengatakan lagi.
Ada yang baru, istilah baru lagi kan.
Yang namanya bebek lumpuh segala macam.
Apa itu bebek lumpuh, Bang?
Amien Rais baru saja mengatakan bebek lumpuh.
Padahal dia sendiri tidak mengerti tentang arti bebek lumpuh.
Nanti silakan baca jawaban saya di Detik.
Tentang bebek lumpuh.
Ya, kasih bocoran dikit. Ini kalau diputar
Kasih bocoran dikit tuh bebek lumpuh gimana? Apa tuh, Bang?
Jadi mengatakan bahwa Jokowi ini adalah bebek lumpuh sudah.
Diem aja nggak usah kerja.
Ini kan sangat keterlaluan istilah-istilah.
Jadi itu merembes ke bawah.
Dan kemudian memproduksi lagi banyak.
Produksi banyak hoax lagi sekarang.
Jadi lagi-lagi elit juga punya peran penting dong bang.
Untuk menyetop keran ini dong.
Udah ada inisiatif belum? Udah ada niat baik belum Anda lihat dari lawan politik Anda?
Nggak ada, malah nambah terus yang namanya Amien
BPN ini tidak bisa ngerem Amien Rais. Oke.
Tapi hebatnya Amien Rais ya apa?
Dia bikin dulu.
Dia bikin itu namanya pentolnya hoax.
Tapi anak buahnya suruh ke situ, ke istana.
Coba colek-colek Pak Jokowi. Siapa maksudnya?
Tahu, ini tadi udah dijawab sama dia. Siapa?
Zulhas, oke. Colek-colek di Jokowi gitu. Udah nyari posisi juga Amin Rais.
Padahal di sini udah.
Udah nyiapin pentol buat hoax baru.
Ini bukan hoax kan ini yang tadi itu?
Nyari posisi. Enggak, Zulhasnya udah nyampe. Oke, Bang Andre, gimana? di
Mbak Ina ya, Mbak Anita udah siap.
Itu resep tadi.
Bang Inas ini sangat menyedihkan ya.
Komentar beliau itu memproduksi hoax luar biasa.
Ini barusan hoax ini? Hoax. Bang.
Bang Zulhas datang.
Ke istana dalam kapasitas ketua MPR.
Dalam pelantikan Gubernur Maluku.
Beliau datang sebagai pejabat negara yang diundang.
Oleh protokol negara.
Nempel-nempel minta jabatan ke Pak Jokowi.
Kan gua nggak bilang minta jabatan tadi.
Bang udah bilang minta-minta Choki-Choki Jokowi. Nyolek-nyolek.
Nyolek-nyolek kan bisa apa aja. Itu satu.
Kasih kesempatan saya, Bang. Oke. Jangan lama-lama, Bang Andre.
Jadi Inas Nasrullah memproduksi konten hoax barusan.
Yang kedua saya ingin sampaikan ya.
Tidak semua untuk bicara hoax.
Itu kita jaga benar.
Ini yang paling penting itu bukan hanya sebatas hoax.
Tapi soal kecurangan.
Jangan sampai apa bilang curang itu hoax.
Kecurangan terjadi ini hoax.
Kalau semua orang ingin.
Semua bilang, kita sepakat nolak kecurangan.
Saya tantang nih secara terbuka.
Berani nggak ya bersama-sama BPN?
Bersama-sama KPU, DKPP,
Kita bentuk tim pencari fakta.
Kita dalami bersama-sama. Sebentar, Bang.
Kecurangan-kecurangan yang luar biasa ini.
Pemilu sampai pasca pemilu.
Kalau Anda tidak curang.
Kenapa Anda harus takut?
Kalau Anda tidak curang, kenapa harus menolak?
Waktu kita tinggal 2 menit, saya harus kasih kesempatan Mbak Anita terakhir. Saya tantang Singkat saja.
Singkat saja terakhir, Bang Andre.
Rumusnya apa? Resepnya apa?
Tadi kan rekonsiliasi ketemu BPN.
Jadi kemudian bawa jadi Gini.
BPN nggak punya rumus, nggak punya. Kita bikin tim pencari, taruh. Ada resep nggak? Ini lebih dari hoax ini udah. Sebentar, Bang.
Kita bikin tim mencari fakta.
Kita kalau memang Anda tidak curang.
Kita bentuk tim pencari fakta. Ungkap kecurangan.
Setelah itu kalau mau bertemu.
Berpelukan, salam-salam.
Nanti setelah proses habis Lebaran.
Terus ada TPF.
Polisi udah bikin satgas, Bang. Edan nggak tuh coba?
Main bola kalah, lantas bikin. Yang
Yang lebih enak kalau kita cross the line.
Karena durasi kita udah pendek.
Mbak Anita sebagai dokter yang akan menyembuhkan penyakit.
Ya betul. Kalau nggak curang, kenapa takut?
Berpikir bahwa ini hanya sekedar kontestasi.
Jangan cuma mikir hanya sekedar ini.
Mengenai siapa yang akan menang.
Saya mau yang saya dukung menang.
Dan segala macam.
Tapi selalu pikirkan, jadilah orang-orang yang bertanggung jawab.
Kan Bang Andre sendiri moto hidupnya adalah
berani berbuat berani bertanggung jawab kan
Berani curang, itu harus berani.
Setiap orang dewasa itu pasti paham bahwa.
Semua yang dilakukan dan yang dikatakan.
Punya dampak kepada orang-orang lain dan kepada masyarakat.
Termasuk dengan cara bicara.
Cara Bang Andre ngomong mengenai membela BPN.
Tapi masih diselipi untuk menyerang Pak Ma'ruf Amin.
Sama juga dengan Bang Ina.
Secara ngomong yang membela TKN.
Tapi juga masih nyelipin mengenai Zulkifli Hasan dan Amin Rais.
Itu tidak membantu mengurangi kebencian.
Sama sekali nggak membantu.
Jadi tolong mulai ngelihat lagi.
Mengenai dampaknya ke masyarakat.
Setiap Anda mau mulai nyerang,
Nyindir-nyindir dan segala macam.
Itu akan berdampak.
Saya yakin nih ya, para pendukung Anda berdua.
Pendukung Pak Prabowo dan Pak Jokowi.
Ini lagi ketawa-ketawa happy.
Mereka lagi ketawa-ketawa pendukungnya Pak Prabowo. Happy atau tempur di bawah?
Karena pendukung Pak Prabowo lagi ketawa-tawa.
Oh iya tuh emang Pak Amien Rais begitu.
Ma'ruf Amin memang begitu.
Pendukungnya Pak Jokowi lagi ketawa-tawa.
Emang itu tuh PAN begitu tuh.
Itu tidak membantu sama sekali.
Justru malah makin memperuncing dan makin membesarkan kebencian.
Jadi elit adalah kunci dalam menyetop keran.
Adalah kunci.
Dan please, jangan cuma hanya sekedar di tataran kata-kata.
Karena cuma kata-kata aja nggak membantu.
Tapi benar-benar breakdown dong.
Hingga memang sampai ke bawah.
Ketulusannya belum Anda lihat dari dua kubu ini? Sama sekali belum.
Dua kubu ini belum ada?
Saya nggak bicara mengenai kandidatnya.
Saya bicara mengenai tim kampanyenya, saya nggak ngelihat itu.
Keributan ini kalau bisa dibiarkan terakhir Mbak Anita.
Dalam waktu 1 menit.
Apa dampak yang paling akan kita rasakan?
Buat emosional kita, buat persatuan kita.
Buat demokrasi kita secara.
Kita tuh kehilangan kemanusiaan kita, Mas.
Ini orang-orang di bawah.
Itu udah nggak bisa ngelihat lagi orang lain.
Berdasarkan dia siapa.
Dia bagaimana, tapi ngelihatnya adalah.
Saya akan memutuskan memperlakukan dia.
Berdasarkan pilihan politiknya.
Tapi kalau beda, saya akan perlakukan dia sebagai iblis.
Jangan sampai kita kehilangan kemanusiaan hanya karena politik.
Karena kita ingat sekali pesan Gus Dur.
Yang lebih penting dari politik adalah kemanusiaan.
Mudah-mudahan Bang Inas dan Bang Andre.
Bisa mensosialisasikan ke teman-teman.
Kita tentu terus mensosialisasikan. Betul.
Elit menjadi kunci tadi kan Mbak Anita.
Tanpa ada niat baik dari elit.
Tanpa ada contoh yang elit.
Jadi elit ini harus jadi ingar, ya TV memproduksi apa yang kemudian elit katakan.
Jadi jangan sampai memproduksi yang jelek-jelek.
Kalau tidak mau kami reproduksi lagi.
Terima kasih, boleh salaman berdua.
Supaya lebih Terima kasih. Kita terlalu salaman.
Yang penting bagaimana kita.
Kecurangan ini bisa dibongkar juga. Oke.
yang paling penting sekali lagi
Makanya curang ini kelihatannya dari pileg sampai pilpres.
Jadi pileg juga curang. Bukan.
Kalau kata Mbak Anita bukan sekedar kontestasi.
Dan kata Gus Dur yang lebih penting dari politik adalah
Kemanusiaan. Jagalah dan rawatlah kemanusiaan kita.
Karena kemanusiaan tidak ada urusan 5 tahun.
Satu periode atau dua periode.
Itu akan seumur bangsa Indonesia.
Terima kasih Bang Andre, terima kasih Bang Inas.
Terima kasih Mbak Anita atas perbincangannya.
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini.
Seputar pemilu dan pilpres 2019.
dua ribu sembilan belas bersama layar pemilu terpercaya
Di CNN Indonesia.
Saya Budi Adiputro, pesan saya terakhir.
Yang lebih penting dari politik adalah kemanusiaan.